Pemerintah telah melonggarkan pembelian minyak goreng curah bagi masyarakat.
Maksimal 10 kg per hari dengan menunjukkan kartu identitas atau KTP.
Langkah ini dilakukan guna memudahkan masyarakat mendapat akses minyak goreng curah.
Seharga Rp14.000 per liter.
Dikutip dari cnnindonesia.com.
Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menyebut.
Pemerintah akan melakukan sosialisasi selama 2 minggu terhitung sejak Senin 27 Juni 2022 ini.
Nantinya pembelian minyak goreng curah rakyat atau MGCR.
Akan dibatasi maksimal 10 kg untuk satu nomor induk kependudukan perharinya.
Dengan harga eceran tertinggi Rp14.000 per liter.
Atau Rp15.500 per kilogram di sejumlah pengecer yang terdaftar.
Menurut Luhut, penggunaan aplikasi Peduli.
Lindungi akan menjadi pemantau dan pengawasan di lapangan.
Untuk mitigasi adanya penyelewengan yang dapat menyebabkan
Kelangkaan dan kenaikan harga minyak goreng.
Di Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Sejumlah pedagang mengaku belum mengetahui aturan mengenai
Batasan pembelian minyak goreng curah sebanyak 10 kg.
Namun, mereka sudah menerima informasi tentang pembelian minyak goreng curah.
Maksimal 2 kg dengan syarat menunjukkan KTP.
Meski aturan ini masih dalam proses sosialisasi.
Para pedagang justru menganggap kebijakannya akan diterapkan itu.
Malah semakin menyulitkan dan membingungkan masyarakat.
Kita udah ada sosialisasi juga ke pedagang soal penerapan.
Beli minyak harus pakai aplikasi gitu.
Cuman ya kebanyakan pembeli juga udah mulai resah sendiri.
Apalagi ini pasar tradisional, banyak orang yang nggak datang.
Mungkin nggak bawa HP, nggak bawa KTP, mungkin itu mempersulit lah jatuhnya kayak gitu.
Sementara itu, muncul tanggapan beragam dari konsumen mengenai kebijakan ini.
Di satu sisi, memudahkan pelaku UMKM mendapatkan akses lebih gampang.
Namun di sisi lain malah menyulitkan konsumen rumah tangga dalam berbelanja.
Ya pengennya kita sih kembali kayak dulu, nggak usah pakai KTP KTP-an.
Kalau pakai KTP kan kita terbatas dapat cuma 2 liter gitu.
Kalau kayak dulu kan kita mau beli siapa aja.
Ya sebagai pedagang ataupun ibu-ibu rumah tangga.
Kalau misalkan mau beli siapa aja bisa aja gitu loh, bebas gitu loh.
Baik pedagang maupun pembeli berharap.
Apa pun kebijakan yang diputuskan pemerintah.
Harus bisa mengatasi masalah tingginya harga minyak goreng.
Dan mengembalikan harga awal yang lebih terjangkau.
Serta skema pembelian yang sederhana.
Tim Liputan CNN Indonesia.